Mengetahui bagaimana respon pemerintah terkait dengan insiden ini, kami sudah terhubung dengan Kepala Biro Komunikasi dan Informasi Publik Kementerian Perhubungan, Pak Bambang Ervan.
Selamat sore Pak Bambang.
Selamat sore Mas Budi.
Pak Bambang, boleh diceritakan atau diberitahukan kepada kami bagaimana respon Kementerian Perhubungan dulu terkait dengan insiden ini sebenarnya?
Ya, baik, terima kasih. Jadi terkait dengan insiden pilot Citilink, begitu Kementerian Perhubungan dalam hal ini Ditjen Perhubungan Udara mendapatkan informasi.
Langsung melakukan cek ya bersama-sama dengan otoritas Bandara 3 Surabaya, itu dilakukan pemeriksaan kepada pilot.
Nah, pilot tersebut diperiksa secara klinik untuk tes drug and alcohol.
Di klinik Graha Angkasa Pura di Surabaya, namun hasilnya masih negatif.
Masih negatif itu apakah akan ada potensi untuk positif gitu Pak Bambang?
Bukan, jadi saya teruskan dulu ya Mas ya.
Nah, walaupun hasilnya itu negatif, ya, melihat laporan yang ada.
Dirjen Perhubungan Udara tetap memerintahkan yang bersangkutan untuk dites kembali di.
Balai Kesehatan Penerbangan di Jakarta.
Nah, dan juga langsung mengeluarkan larangan terbang bagi pilot tersebut atau di grounded.
Itu langkah-langkah yang dilakukan.
Kemudian dilakukanlah juga pemeriksaan oleh inspektur penerbangan terkait dengan prosedur teknis tugas dan tanggung jawab pilot.
Nah, dari hasil penyelidikan tersebut dikeluarkanlah surat kepada manajemen Citylink.
Oke, Pak Bambang, dari hasil tadi dikatakan bahwa hasil tes klinis yang ada di Surabaya.
Diketahui bahwa pilot itu negatif mengkonsumsi alkohol.
Tapi apakah dengan tes yang ada di Jakarta hasilnya berbeda?
Pak Bambang, apakah ada informasi terkait ini atau sudah atau belum dilakukan tes malah?
Ya, sudah dilakukan tes, ya kan.
Tapi belum selesai.
Karena tadi kalau di Surabaya itu tesnya belum secara rinci, di Jakarta dilakukan tes yang lebih rinci lagi.
Seperti apa perbedaan kerinciannya Pak misalnya?
Ya, seperti contoh kan di sana mungkin di tesnya itu hanya urin ya.
Hanya air seninya.
Nah, kalau di Jakarta itu ya akan dilihat mungkin dengan saya nggak tahu ya, tapi secara prosedur akan diperiksa.
Darahnya, akan diperiksa misalnya tes rambutnya dan lain sebagainya.
Jadi Kementerian Perhubungan juga terus memonitoring proses jalan investigasi ini ya Pak Bambang ya?
Meskipun ini ada dalam ranah perusahaan.
Untuk hukuman kepada pilot sendiri, Pak.
Apa tadi Anda katakan bahwa sang pilot akan di grounded untuk sekian lama tertentu gitu Pak ya.
Berapa lama Pak waktunya Pak pilot ini akan di grounded?
Bukan akan sudah di grounded, ya kan?
Jadi tidak boleh terbang sampai hasil.
Penyelidikan itu diperoleh.
Jika hasilnya negatif seperti apa dan positif seperti apa, Pak?
Meskipun sang pilot sudah dipecat oleh perusahaannya, Pak.
Kalau pilot sudah dipecat oleh perusahaan, jelas bahwa itu menjadi dasar bagi Kementerian Perhubungan untuk melihat, ya kan.
Bahwa ada penyelidikan yang dilakukan internal management Citylink.
Menemukan.
Kesalahan.
Dan itu juga menjadi.
Dasar dari Kementerian Perhubungan untuk menjatuhkan sanksi juga.
Pak Bambang, kalau kita lihat insiden seperti ini memang insiden yang acap kali terjadi.
Atau memang sangat jarang terjadi dalam dunia penerbangan di Indonesia sih, Pak?
Kalau yang menurut saya pribadi ya, saya lihat itu.
Kalau yang langsung diketahui pilot itu berperilaku seperti mabok saat ini kan.
Kita belum bisa menyatakan mabok ya, tapi berperilaku seperti mabok, menurut saya ini baru sekali.
Tapi kalau pilot yang tertangkap menggunakan narkoba itu sudah beberapa kali.
Dampaknya seperti apa?
Mungkin masyarakat perlu diketahui jika menemukan pilot mereka atau apa namanya.
Flight attendant mereka yang seperti agak janggal gitu, Pak.
Ini seperti apa sih Pak bahayanya bagi penerbangan sebenarnya?
Ya.
Jelas kalau.
Untuk menjadi seorang pilot ya kan, untuk dia menerbangkan, untuk bertugas sebagai seorang pilot.
Dia itu harus penuh dengan konsentrasi, tidak bisa dengan adanya halusinasi-halusinasi yang lain.
Jadi memang sangat membahayakan keselamatan penumpang ya Pak jika memang ada apa-apa dengan pilot ini.
Tapi kalau kita melihat.
Dalam hal ini juga Kementerian Perhubungan sangat mengapresiasi terhadap laporan yang ada dari masyarakat.
Karena untuk diketahui ya bahwa di dalam undang-undang penerbangan juga ada termaktub pas bagian yang mengatakan bahwa diatur masyarakat itu punya.
Diberi ruang untuk melakukan pengawasan.
Nah itu Pak yang terakhir.
Yang terakhir sekali dari saya, Pak.
Tadi Anda mengatakan bahwa masyarakat diberikan ruang untuk melakukan pengawasan termasuk insiden kemarin.
Di mana pelaporan justru datang dari penumpang yang merasa janggal suara pilotnya seperti itu.
Apakah ruang ruang seperti ini akan dibuka, Pak, oleh Kementerian
Perhubungan dengan regulasi-regulasi tertentu sehingga masyarakat bisa langsung merespon sesuatu yang janggal dalam penerbangan.
Dan juga langsung direspon juga oleh airline.
Jadi tidak dikesampingkan gitu Pak informasi dari masyarakat ini.
Betul, itu sudah ya, dan bukan akan lagi, sudah diatur.
Bahkan di dalam ada keputusan Menteri Perhubungan itu kinerja dari maskapai penerbangan itu akan dipengaruhi juga oleh penanganan.
Keluhan yang disampaikan masyarakat melalui kontak senter Kementerian Perhubungan.
Itu diatur di dalam KM Keputusan Menteri Perhubungan.
Baik, terima kasih sekali lagi.
Semua terbuka untuk masyarakat dapat menyampaikan keluhannya di kontak center 151. 151.
Pak Bambang. Terima kasih sekali lagi Pak Bambang atas informasi dan klarifikasinya sore hari ini di CNN Indonesia Newsroom.
Itu tadi perbincangan kami dengan Pak Bambang Ervan, Kepala Biro Komunikasi dan Informasi Publik.
Terkait insiden yang terjadi beberapa waktu yang lalu.